Jangan bengong di mari.
Tis, gue lagi bingung nih. Kamu teh bingung kenapa lagi atuh, Pur? Tadi gue ketemu Ani.
Sama Citra. Ketemu Neng Ani dulu apa ketemu Neng Citra dulu? Barengan, Tis. Itu yang bikin gue bingung.
Pur, coba kamu angkat tangan dua-duanya. Sekarang kamu pegang tiang itu. Yang kenceng.
Pur, kata bapak saya, kalau kita lagi bingung harus pegangan, Pur.
bunga itu kan buat bapak
Bunga itu kan buat Bapak. Maaf, Bu, Bunga keseretan.
Mana kopinya? Maaf, Kong, tapi Engkong jangan marah ya. Ngapa lu?
Ampun dah. Masa segede gini kagak bisa.
Ya bukan gitu, Kong. Tapi air panasnya gak ada.
Emang guru agama lu di sekolah kagak pernah bilang?
Bilang, Kong, kalau mau sesuatu tuh nggak boleh maksain.
Hitam. Pak Haji ngeledek saya toyo yo. Eh, siapa ngeledek lu? Semua kopi juga hitam.
Eh, jangan.
eh jangan bawa dimari
Bu.
Mana yang tadi yang ada isinya bu gasnya?
Ya udah dibeli orang.
Barusan aja.
Ya, aku nggak disimpenin, Bu.
Ya kan abang tadi nggak titip pesen.
Kalau kita beli perabotan.
Kita cari toko yang jual grosir, Bu.
Murah dan bagus.
Bapak tahu tempatnya?
Kalau tempat nanti kita cari.
Yang penting sekarang kita tentuin dulu.
Mau beli yang bahan dari melamin.
Kalau menurut Bapak,
Lebih bagus mana?
Melamin atau beling?
Semua sih tergantung kebutuhan, Bu.
Memang tampak seperti keramik dan awet.
Tapi kelihatannya kurang keren.
Ya sudah, kalau begitu beling saja ya, Pak.
Tapi mudah pecah.
Itu setiap hari ibu bisa beli piring sama gelas.
Jadi menurut Bapak,
Bapak lebih setuju yang mana?
Melamin atau beling?
Kalau menurut Bapak,
Mending sekarang ibu ambil tusuk gigi dulu deh.
Nangko.
Gue lagi nyari yang jualan gas.
Biasanya banyak di warung-warung.
Ah, saya inget, Jak.
Ada agen gas.
Saya kan sering lewat situ atuh, Jak.
Yaudah, makasih, Tis.
Kayaknya mak kudu beli tambahan tabung gas lagi.
Kalau punya tabung gas dua, yang satunya habis.
Kan bisa diganti sama yang satunya lagi, Mak.
Si Ojak mana sih lama banget belum pulang juga.
Bang Ojak kan lagi beli gasnya.
Gue masih bingung. Masih soal Neng Ani sama Neng Citra? Iya. Pur.
Kamu masih bingung, hitung kancing aja. Neng Ani, Neng Citra, Neng Ani, Neng.
Ngapain, Pur? Gue mau minjem kancing baju lu.
Ani, Citra, Ani. Gue belum kelar. Saya mau narik.
Gemes sama si Ojak. Kenapa lagi sih, Mak? Mak teleponin kagak nyambung-nyambung.
Ojak kan lagi di motor, nggak bisa angkat telepon. HP-nya berat kali, Mak.
Saya boleh pulang dulu nggak? Saya mau lihat anak saya udah pulang sekolah apa belum?
Sana lagi. Assalamualaikum.